Dikabarkan akan pulang ke Indonesia, 26 ormas Islam akan datang untuk menjemput kepulangan Rizik Syihab.
Rizik rencananya tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta pada Rabu 21 Februari.
Tim penjemput menginginkan ketertiban dan berharap Presiden Joko Widodo mau menjamin keamanan Rizieq sebagai warga negara Indonesia.
Ketua Tim Panitia Penjemputan Eggi Sudjana menyatakan sebanyak 26 ormas Islam akan turut menjemput kedatangan Rizieq Shihab.
Dalam proses penjemputan, Eggi Sudjana meminta agar masyarakat tertib.
Eggi juga berharap Presiden Republik Indonesia Joko Widodo bisa menjamin rasa aman Rizieq sebagai warga negara Indonesia.
Kepulangan Rizik Syihab sengaja ditentukan pada tanggal 21 bulan 2 karena momentum 212.
Berita terakhir yang saya dengar, walaupun belum dari Habib langsung ya, itu insya Allah jadi pulangnya insya Allah. Ya.
Sehingga kita berharap pada pemerintah, dalam hal ini Presiden Jokowi ya, untuk mentaati Undang-Undang Dasar 45.
Pasal 28G ya, Kolov ayat 1 juga.
Tentang perlindungan hukum dan rasa aman buat setiap warga negara.
Kepulangan Habib, dia sebagai warga negara Indonesia yang dijamin oleh negara hak-hak hukumnya.
Jadi sudi kiranya mohon berlangsung aman, tertib, dan lain sebagainya.
jauh ben insya allah